Duduk, duduk, duduk, duduk.
Sekeren apa, Kang?
Sekeren cita-cita kamu.
Sebetulnya cita-cita aku pengen jadi dokter.
Tapi jalannya ke Fakultas Ekonomi.
Saya berusaha jangan sampai ada perang.
Perang, siapa pun yang menang, pasti menelan korban.
Tunggu kabar dari saya.
Nggak ada, Teh.
Enggak, Teh, cuma kena debu aja.
Jawab yang jujur, kamu kenapa?
Gak apa-apa, Teh.
nggak apa apa teh
pernah jugak ya
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Pamer. Pamer apa?
Sekeren apa, Kang?
Sebetulnya cita-citaku pengen jadi dokter.
Terpaksa deh kamu jalanin.
Enggak, aku gak terpaksa.
Tapi nyesel nggak jadi dokter.
Awalnya iya, tapi sekarang enggak.
Kayaknya kamu emang cocoknya di ekonomi.
Baru semester pertama aja udah dagang.
Memang pakai kerudung.
Sering beli buat ganti ganti.
Kadang-kadang suka desainnya.
Gak suka bahannya.
Kadang-kadang bagus kainnya.
Desainnya kurang sreg.
Jadi aja aku bikin sendiri.
Biar lebih murah.
Beli sama bikin kainnya lebih banyak.
Beberapa aku pakai sendiri.
Selebihnya aku jual.
Kamu inspiratif banget buat aku.
Bisnis kerudung, kamu marah nggak?
Ya enggak tuh, kerudung itu pasarnya luas.
Yang butuh kerudung itu banyak.
Aku bikinnya terbatas.
Lagian soal rejeki mah udah ada yang ngatur.
Rejeki itu sudah ada yang ngatur.
Tidak menurunkan hujan uang.
kita harus menurunkan uang
Kita harus berjuang.
Bekerja keras dan jujur.
Karena uang yang kita dapat.
Dengan cara yang curang, merugikan orang.
Itu bukan rejeki.
Dinas Kesehatan sudah kamu urus?
Label halal dari MUI juga.
Udah saya urus.
kedidikan kekayaan ini
Kekayaan intelektual.
Kamu orang baru sudah banyak tahu.
Saya banyak cari tahu.
Banyak baca buku.
Anak buah anak buah kamu.
Mantan anak buah anak buah kamu.
Apa yang dulu Kang Bahar.
Akan terjadi perang.
Saya yang salah.
Saya tetap di sana.
Menggantikan Kang Bahar.
Bukan salah kamu.
Itu memang bisnis yang menggiurkan.
Banyak yang terlibat.
Banyak yang memperebutkan.
Ada ataupun tidak ada kamu di sana.
Saya harus apa?
Berjuang terus mewujudkan cita-cita kamu.
Dan menjadi inspirasi buat banyak orang.
Pedagang pasti kangen sama pelanggannya.
Kan orangnya tiga.
Kan buat rame-rame.
Kamu mau ke sini?
Enggak, cuma mau tanya soal jualan kerudung aja.
Kata temen aku.
Baru bisa aku ambil nanti sore.
Berarti besok kamu ke sini.
Gitu dulu ya, Kak Ubed.
Ada yang beli, mau telepon.
Nan.
tidak ada yang beli
tidak ada yang beli
tidak ada yang beli
Ada original, ada keju, ada coklat.
Mau yang mana?
Sama, semuanya.
Enak.
Saya.
Sama-sama.

Kasih tahu teman, tetangga, saudara.
Kalau nggak enak kasih tahu saya aja.
Sekarang jualan kue balok.
Kok kamu nggak pernah bawa? Iya.
Datang aja ke tempat bapakku jualan.
Boleh makan banyak?
Makan satu juga udah kenyang.
Kue balok itu bisa ngembang di dalam perut.
Yaudah, gak apa-apa satu juga.
Sehat, tapi masih kurus.
Bukan cuma sehat.
Kamu kelihatan lebih gemuk.
Ah, kamu alhamdulillah terus.
Akangnya turun dulu atuh.